Kita pantau bersama kondisi terkini di Maroko pasca gempa dengan magnitudo 6,8 yang terjadi Jumat waktu setempat.
Saat ini bergabung Duta Besar RI luar biasa berkuasa penuh untuk Kerajaan Maroko dan Republik Islam Mauritania, Hasrul Azwar.
Halo, selamat siang waktu Rabat dan selamat malam waktu Jakarta. Pak Hasrul, apa kabar Pak Hasrul?
Alhamdulillah kami semua sehat walafiat. Alhamdulillah.
Kami berada di kantor KBRI Rabat.
Baik, Pak Hasrul, ini berbicara soal kondisi terkini yang terjadi di lokasi gempa, tepatnya di Marrakesh kalau saya tidak salah.
Ini bagaimana, Pak, menurut pantauan Bapak? Apakah informasi yang kami dapatkan hingga saat ini sudah sebanyak 2.012 korban jiwa yang meninggal dunia akibat gempa, apakah ini memang akan terus bertambah atau seperti apa, Pak? Ya, rilis terakhir dari Kementerian Dalam Negeri Maroko menyatakan pukul 10 malam tadi malam, korban
ya rilis terakhir dari kri
ketua kementerian dalam negeri maroko menyatakan pukul sepuluh malam tadi malam korban tewas gempa maroko seter jumlah
dua ribu dua belas orang tewas dan dua ribu lima puluh sembilan luka luka
Sholat zuhur pada hari ini, seluruh masjid di Maroko melaksanakan sholat ghaib, sholat jenazah untuk mendoakan para korban gempa bumi di Maroko. Kemudian beberapa negara
Sudah mulai berdatangan ke Maroko untuk membantu.
Ke-10 Internasional Geopark yang diadakan UNESCO.
UNESCO di Marrakesh. Itu juga semua selamat yang saya juga kemarin menghadiri.
Acara pembukaan konferensi internasional Geopark di Marrakesh.
Tempat terjadinya gempa.
Kira-kira itu update situasi yang berkembang pada hari ini.
Dan kami terus memantau situasi.
Dan ini terbuka 24 jam.
KBRI Rabat tetap berkoordinasi dengan Kementerian Luar Negeri di Jakarta.
Terutama dengan Ibu Menlu, Ibu Retno Marsudi.
Dan kemudian kami menyiapkan sarana dan prasarana infrastruktur di kantor KBRI Rabat.
Bila mana terjadi.
Sesuatu yang tidak kita inginkan menimpa WNI yang tinggal di Maroko.
Baik, Pak Asrul.
Pak Hasrul, ini berbicara soal tadi Pak Hasrul juga sempat mengungkapkan bahwa sejumlah negara sudah turun.
Ataupun ikut hadir untuk membantu proses evakuasi dan lain sebagainya.
Bagaimana dengan arahan dari Bu Menlu sendiri terkait dengan bantuan yang akan diberikan untuk warga yang ada di sana?
Ataupun bantuan terhadap pemerintah Maroko dalam mengevakuasi.
Para korban itu sendiri?
Sudah ada rencana Badan Amil Zakat Nasional Republik Indonesia, Baznas.
Untuk datang memberikan, menyalurkan bantuan ke Maroko.
Kami langsung berbicara dengan pimpinan Baznas, Ibu Saidah Sakwan.
Namun sampai hari ini pemerintah Kerajaan Maroko secara resmi belum menyatakan.
Meminta bantuan internasional, belum juga menyatakan kalau ada bantuan ke mana harus kita berikan, belum ada.
Belum ada pengumuman untuk itu dan belum ada berapa lama masa tanggap darurat, yang ada masa bergabung.
Ini yang sedang kami tunggu pengumuman resmi dari Kerajaan Maroko.
Pak Hasrul, ini berbicara juga soal lokasi, tentunya kita juga masih menerka-nerka dan juga membayangkan.
Sebenarnya jarak dari kota Rabat ke titik dari lokasi kejadian ataupun titik dari gempa seperti Marrakesh dan daerah-daerah lainnya.
Ini sebenarnya berapa jaraknya, berapa jauh, dan juga seperti apa juga.
Kondisinya terkini terkait dengan mungkin saja prasarana begitu yang ada di sana seperti halnya jaringan telekomunikasi dan lain sebagainya.
Apakah semuanya berjalan cukup baik ataupun justru menjadi terhambat dengan adanya kejadian ini?
Pertama, perlu dicatat bahwa Marrakesh adalah kota tua.
Kota daerah tujuan wisata masyarakat.
Eropa selalu berkunjung ke Marrakesh.
Sarana prasarana di kota Marrakesh sangat lengkap.
Hotel-hotel bintang 5 di Marrakesh sangat banyak.
Jarak antara pusat ibu kota Maroko di Rabat, di mana kami tinggal sekarang, dengan Marrakesh.
Kurang lebih sekitar 3,5 jam perjalanan.
Atau kurang lebih sekitar 325 atau 340 km.
Yang ditempuh dengan jalan darat lewat jalur tol, lewat jalur tol.
Nah, ke pusat gempanya lagi di kaki pegunungan Atlas itu kurang lebih sekitar 70 sampai 80 km.
Itu titik pusat gempa yang paling.
Dahsyat di kawasan Marrakesh.
Jarak jauh antara kerabat dengan pusat gempa.
Kalau jarak Rabat dengan Ouarzazate itu jauh lagi.
Kurang lebih sekitar 400 km.
Jadi di enam kawasan ini yang banyak menimbulkan korban berjatuhan.
Ada bangunan yang runtuh sama sekali.
Dan saya sependapat dengan Anda bahwa saya yakin ini korban akan bertambah.
Karena mereka sedang menyingkirkan reruntuhan bangunan.
Mencari korban-korban di sekitar kaki Gunung Atlas.
Dan kemudian.
Mencari berbagai korban yang mungkin belum nampak di sekitar kawasan.
Kawasan yang saya sebut tadi.
Apakah di Tarudan atau di Azizah.
Kira-kira begitu gambarannya.
Baik, Pak Hasrul.
Pak Hasrul, ini berbicara soal tadi yang disampaikan oleh Pak Hasrul bahwa.
Marrakesh ini menjadi salah satu.
Destinasi wisata begitu.
Menjadi tempat sejarah dan lain sebagainya.
Otomatis di sana banyak wisatawan yang datang.
Apakah Pak Hasrul juga mendapatkan informasi?
Apakah selain warga negara memang yang ada di Maroko?
Ada warga negara lain yang mungkin saja juga terjebak di sana ataupun menjadi korban?
Sepanjang yang saya ketahui.
Para turis mancanegara itu.
Sangat jarang saya menemui turis yang
Baker Pack di Marrakesh.
Itu Marrakesh kota.
Yang dilindungi oleh UNESCO.
Pernah menjadi ibu kota.
Murabitun atau Muwahhidun.
Mereka tinggal di hotel berbintang 4.
Dan tidak ada satu hotel pun yang runtuh.
Yang runtuh umumnya adalah rumah penduduk.
Jadi saya sampai sekarang tidak menerima.
Ada korban wisatawan asing.
Yang korban penduduk pribumi.
Yang di pedesaan.
Mungkin di luar kota Marrakesh.
Kalau di dalam kota Marrakesh sendiri.
Gedung tempat saya menghadiri acara pembukaan.
Itu hanya retak-retak Pak dindingnya.
Itu gedung ya.
Gedung pertemuan yang besar.
Memuat ribuan orang.
Itu hanya retak-retak saja.
Tapi di luar itu rumah penduduk.
Itu yang parah kerusakannya.
Baik, Pak Hasrul Azwar.
Duta Besar Republik Indonesia luar biasa berkuasa penuh.
Untuk Kerajaan Maroko dan Republik Islam Mauritania.
Terima kasih informasinya.
Yang begitu mendalam kepada kami.
Dan tentunya kami berharap agar.
Bapak dan juga warga negara Indonesia.
Yang ada di sana dalam kondisi sehat walafiat.
Terima kasih sekali lagi, Pak.
Selamat siang waktu Rabat.
Selamat malam waktu Indonesia.